Anda kembali di Redaksi Siang.
Bagi para pekerja, terutama di kota besar.
Kepenatan bekerja selama sepekan.
Bisa diatasi dengan menghabiskan waktu bersama dengan keluarga pada akhir pekan.
Nah, berolahraga sambil mencicipi kuliner ikan cere di Jaletreng River Park.
Mungkin bisa menjadi pilihan Anda.
Bagi warga Kota Tangerang Selatan,
Jalatreng River Park tentu sudah tidak asing lagi.
Ruang terbuka hijau seluas 7,2 hektare ini.
Menjadi tempat berkumpul warga pada akhir pekan.
Berbagai fasilitas wisata keluarga tersedia di sini.
Mulai permainan anak,
Hingga penyewaan becak mini.
Menikmati udara yang segar dengan pemandangan yang asri seperti ini.
Adalah cara yang tepat untuk mengisi akhir pekan kita.
Baik itu mau berolahraga.
Ataupun mengajak keluarga untuk menikmati berbagai fasilitas yang ada di sini.
Tempatnya adalah di Jalatreng River Park, Tangerang Selatan.
Selain itu, taman ini menjadi tempat berkumpul komunitas pecinta hewan.
Seperti kelinci dan reptil.
Taman ini cocok dijadikan lokasi rekreasi keluarga.
Karena semua fasilitas yang tersedia bisa dinikmati segala jenis usia.
Mulai anak-anak hingga orang dewasa.
Untuk masuk ke kawasan tersebut,
Pengunjung cukup membayar tiket Rp3.000 saja.
Taman ini dibuka setiap hari mulai pukul 6 pagi hingga pukul 6 sore.
Udah sering sih, udah sering.
Udah berapa kali ke sini.
Sebelumnya dulu belum ramai, sekarang ramai.
Pertama sih lebih murah, lebih ekonomis karena dekat juga.
Daerahnya dekat dengan tempat tinggal.
Sama tempat istirahatnya enak.
Jadi karena kawasan Jaloterang River Park ini cukup luas gitu ya.
Jadi pilihan lain selain kita bisa mungkin jalan-jalan atau sambil jogging, bersepeda,
Pilihan lainnya adalah bisa berkuda.
Bayarnya 20.000 ya, Mang ya?

Yuk jalan lagi.
Setelah berekreasi, Anda juga bisa mengajak keluarga menikmati makan siang dengan suasana pedesaan.
Lokasinya masih di seputar Tangerang Selatan, di perbatasan Desa Keranggan dan Cisauk.
Warung makan sederhana dengan konsep lesehan itu menyajikan menu yang cukup beragam.
Namun, satu sajian khasnya yang bikin saya penasaran adalah ikan cere goreng.
Cara memasak di warung makan tersebut pun masih tradisional, yaitu dengan menggunakan kayu bakar.
Nah, ikan cere ini masaknya nggak macem-macem, cuman digoreng kering aja.
Sebelumnya dikasih bumbu garam sama jeruk nipis.
Udah itu aja.
Pastinya ini nikmat banget sih.
Apalagi makannya dengan nasi panas dan juga sambal dan lalapan.
Nah, salah satu kunci kenikmatan dari masakan di sini adalah nasinya.
Kenapa nasinya? Karena nasinya ini dimasak masih dengan menggunakan kayu bakar.
Tahu dong kalau masakan yang dimasak pakai kayu bakar itu aromanya pasti khas banget.
Dan ini adalah cara memasak yang otentik.
Ikan yang diambil dari Sungai Cisadane ini digoreng kering serta disajikan dengan lalapan daun singkong dan pepaya.
Juga sambal yang super pedas.
Wah, ini semua pesanan saya sudah datang dan satu paketnya ini isinya ada 4 menu.
Ada ikan cere pastinya, terus ada sayur asem, ada lalapan, dan ada gorengan tempe.
Ini yang paling menggoda nih kalau dari semuanya.
Warung makan yang terletak di pinggir sungai itu sudah berdiri selama puluhan tahun.
Ya sebulan sekali apa seminggu sekali gitu.
Ya cere, kalau orang sini sebutnya cere gitu.
Terus ada pecak juga, pecak ya mungkin enaknya jair gitu, mujair.
Ya mungkin karena suasananya kayak di pedesaan gitu.
Jadi kan ya menunjang lah buat nafsu makan biar makin ini gitu. Ya.
Seporsi ikan cere dihargai Rp35.000.
Namun pengunjung bisa memesan paket seharga 20 hingga 30 ribu rupiah per orang.
Menikmati liburan di pinggir kota Jakarta ternyata seru.
Kan?
Dengan biaya ekonomis, kita bisa menghabiskan waktu yang berkualitas bersama keluarga.
Anita Mae, Septiadi Pradana, Tangerang Selatan.